Kekeringan dan kelangkaan air bersih imbas kemarau panjang terjadi di berbagai wilayah di Indonesia.
Salah satunya di Tangerang, Banten yang lokasinya dekat dengan ibu kota.
Bahkan Banten masuk status darurat bencana kekeringan.
Apa saja yang dilakukan pemerintah dalam menghadapi masalah ini? Bergabung bersama kami malam hari ini.
Kepala BPBD Kabupaten Tangerang, Ujat Sudrajat.
Selamat malam, Pak Ucad.
Selamat malam, Mas Reza.
Pak Ujad, mungkin Anda bisa ceritakan kepada kami.
Sejauh ini bagaimana warga bisa mendapatkan air bersih?
Ya, jadi kita sudah antisipasi memang dari awal.
Sejak dari bulan Juli, Agustus, September ini.
Sesuai dengan surat edaran dari BMKG bahwa kita akan masuk ke musim kering El Nino ya.
Kita sudah petakan dari awal mana-mana daerah yang rawan kekeringan.
Dan ternyata memang betul.
Sekarang ini sudah ada 16 kecamatan yang melaporkan ke BPBD.
Bahwa daerahnya itu ada kekurangan.
Kekeringan ya, yang mengakibatkan banyak masyarakat yang perlu bantuan air bersih.
Samping itu jumlah desa juga yang sudah tercatat di BPBD itu ada 47 desa sampai hari ini.
Pak Ujad, tadi pertanyaan saya adalah bagaimana warga bisa mendapatkan akses air bersihnya?
Ya, yang pertama, bagi warga masyarakat yang kebetulan pelanggan.
Bagi merupakan pelanggan dari.
Perumdam TKR, langsung diberikan distribusi air bersih oleh PDAM.
Lewat mobil-mobil tangki ya.
Itu yang didahulukan oleh PDAM.
Yang kedua, bagi masyarakat yang bukan pelanggan PDAM.
Khususnya masyarakat perkampungan.
Ya, itu kami lakukan dari BPBD, kemudian oleh PMI.
Kemudian oleh Dinas Perkim juga.
Kita lakukan distribusi ke masyarakat.
Dan kemarin baru saja kita melaksanakan rapat.
Dengan stakeholder terkait, termasuk juga PT Aetra.
Juga termasuk PLTU Lontar ya.
Memberikan pasokan air bersih juga untuk masyarakat.
Jadi masyarakat tinggal telepon ke call center 112.
Dan kami akan melakukan distribusi selama 24 jam gitu.
Pak Ujad, tadi kan Anda sebutkan juga mendapatkan air bersih misalnya.
Dari beberapa kerjasama dengan Aetra dan juga dengan yang lainnya.
apakah anda bisa mengambil alihnya
Sama dengan daerah-daerah di sekitar.
Kabupaten Tangerang mungkin atau dengan pihak swasta juga.
Untuk memberikan bantuan air kepada warga di sana?
Sementara kita masih optimalkan yang ada di kita ya.
Apa namanya, pasokan-pasokan air bersih yang ada di Kabupaten Tangerang.
Dengan PLTU, Lontar, juga dengan Aetra dan Perumdam.
Juga ada beberapa dari pihak swasta juga yang membantu.
Ke kita seperti dari Citra Raya, dari BSD juga sudah siap membantu.
Apabila memang diperlukan untuk khususnya pasokan air bersihnya.
Baik, baik. Pak Uja, tadi ada katakan sudah ada 47 daerah yang mengalami kekeringan.
Mungkin Anda bisa berikan gambaran ke kami.
Seberapa cepat jumlah daerah yang mengalami kekeringan ini bertambah?
kalau tadi anda katakan memang sudah prepare atau sudah bersih
Atau sudah bersiap sejak bulan Juli lalu?
Ya, tentu bertambah dari bulan Agustus kemarin itu kita ada 12 kecamatan.
Sekarang sudah ada 16 kecamatan. Kemudian desanya dari 4.
Sekarang sudah 47 desa atau kelurahan.
Walaupun jumlah 47 desa kelurahan itu memang tidak semuanya daerah itu terdampak kekeringan.
Ya, ada spot-spot tertentu yang awalnya hanya.
Temporer ya penyaluran air bersihnya.
Sekarang ada juga yang memang setiap bisa 2 hari sekali kita pasok air bersih.
Artinya bertambah jumlah itunya apa pasokannya seperti itu.
Baik, baik. Pak Ujat, melihat memang sepertinya dalam waktu dekat ini belum akan terjadi hujan begitu.
Apa rencana Anda untuk memenuhi kebutuhan kalau saat ini dikatakan tadi 47 desa?
Yang sudah mengalami kekeringan air?
Ya, kami sudah menggelar rapat darurat juga dengan stakeholder terkait.
Dan untuk efektivitas pelayanan pengiriman air bersih.
Maka kami sudah merancang untuk menyalurkan air bersih itu sesuai dengan kedekatan wilayahnya.
Artinya misalkan begini, yang untuk daerah Tigaraksa ya kita pasok dari pos Makocuru.
Kemudian yang wilayah utara seperti Kecamatan Kronjo atau Kretek.
Itu kita bisa menggunakan pasokan air yang diberikan dari PLTU Lontar.
Jadi lebih efektif dan efisien dari sisi waktunya ya.
Karena kalau misalkan jauh itu bisa saja mobil satu hari hanya bisa mendistribusikan satu kali atau dua kali.
Tapi kalau misalkan jaraknya dekat, durasinya, iritasinya bisa ditambah.
Bisa 3 sampai 4 kali satu mobil itu.
Baik, baik. Kita harapkan memang kekeringan ini tidak semakin bertambah atau tidak semakin meluas daerahnya.
Sehingga memang akses warga untuk mendapatkan air bersih yang menjadi kebutuhan mereka sehari-hari ini bisa lebih mudah didapatkan.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami, Kepala BPBD Kabupaten Tangerang, Ujat Sudrajat. Selamat malam.
Selamat malam, terima kasih.